محترم الحاج ملا محمد حسن اخوند، سرپرست ریاست الوزراء.
محترم ملا عبدالغنی برادر، معاون ریاست الوزراء.
محترم مولوی محمد یعقوب مجاهد، سرپرست وزارت دفاع.
محترم الحاج ملا سراج الدین حقانی، سرپرست وزارت داخله.
Itulah para pemain utama penguasa Afghanistan untuk saat ini.
Pemimpin Afghanistan menegaskan akan menerapkan sistem syariat Islam.
Namun Ketua Afghanistan Asia Tengah dan Selatan Berghof Foundation Basir Veda menilai itu saja tidak cukup.
Sejatinya, mendirikan pemerintahan yang inklusif lebih penting.
Population is Muslim, and nobody has a problem with Sharia law.
It's more the interpretation.
And for that, I think it will be an unending conversation if every verse is being interpreted by someone in a different
Way. So it's more about, again, the inclusivity comes really into play here.
Mengambil hati warga Afganistan adalah pekerjaan yang sulit.
Defisit kepercayaan sangat melekat, apalagi bagi mereka yang memiliki memori saat Afghanistan berada di bawah kekuasaan Taliban.
I think one thing you can doubt.
Noticed that about Taliban that they have no strategy for future.
No program that what kind of government they're going to make, what
Kind of strategy they're going to have for economy, for a foreign policy, for everything. They
Are facing things when they come.
Kepercayaan hanya akan muncul sampai Taliban benar-benar membuktikan ucapannya.
karena orang memiliki pengingatan taliban dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tenang, tenang.
Soon as that is done, as soon
That is seen in practice, I think that this country.
atau lebih baik empat puluh tahun
Trust in the last 20 years, or rather 40 years. War has completely destroyed trust between the different
Konflik Afganistan sangat kompleks.
Mulai dari konflik internal antara Taliban dan otoritas pemerintahan Afghanistan.
Invasi Amerika Serikat.
Hingga hak-hak asasi wanita di Afghanistan.
Beragam upaya damai diupayakan.

Representatif pemerintah Afghanistan dan Taliban berdialog.
Perihal perdamaian dalam Intra Afghan Conference for Peace di Doha, Qatar.
Dalam pertemuan tersebut juga terdapat perwakilan Indonesia.
Karena Indonesia berkomitmen mendukung proses perdamaian di Afghanistan.
Atau kepentingan rakyat Afgan harus menjadi yang utama.
Pertama adalah bagaimana.
Kesempatan ekonomi bagi kekuatan-kekuatan ekonomi Indonesia.
Untuk bisa bekerjasama dan meningkatkan kerjasama di Afghanistan.
Dengan pemerintahan yang ada sekarang.
Dan membantu pemerintahan Taliban justru.
Untuk mereka bisa membangun negaranya dengan baik.
Tetap memastikan bahwa transform.
Tapi transnasionalisasi dari kelompok-kelompok berbasis kekerasan dan
Dan mencoba untuk dibungkus.
Dengan gerakan keagamaan ini.
Itu tidak mendapatkan momentumnya di Indonesia.
Kini dalam berhadapan dengan pemerintah baru Afghanistan.
Indonesia perlu memiliki strategi yang matang.
Butuh waktu yang tidak sebentar untuk membangun stabilitas Afghanistan.
Selain pengakuan internasional,
Bagaimana pemerintah Afghanistan memberi bukti atas janji terhadap rakyatnya?
Adalah kunci yang paling dinanti.